Salah satu masalah utama guru honorer adalah batas usia untuk mengikuti tes CPNS.
Para tenaga honorer merasa batas usia 35 tahun yang hanya bisa mengikuti tes CPNS dianggap tidak adil.
Padahal mereka sudah mengabdi kepada negara puluhan tahun.
Endang Setiawati bekerja di bagian tata usaha Sekolah Dasar Negeri Petemon 10 Surabaya.
Terkadang ia juga diminta mengajar murid-murid di tempatnya bekerja.
Endang sudah 30 tahun mengabdi sebagai pegawai honorer dan kini usianya menginjak 52 tahun.
Namun, tampaknya Endang harus melupakan mimpinya untuk menjadi pegawai negeri sipil.
Karena seleksi kini terbuka hanya untuk mereka yang berusia jauh lebih muda darinya.
Sesuai Peraturan Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Nomor 36 dan 37 Tahun 2018.
Batas usia maksimal bagi pendaftar seleksi calon pegawai negeri sipil adalah 35 tahun.
Saya memang sudah sempat putus asa, wis gak atik jagakno ngono-ngono. Kalau ini memang sudah jadi putusan Tuhan seperti ini, ya saya terima.
Tapi kita tetap berusaha, yaitu mengikuti sama dengan teman-teman yang lain.
Ayo Bendang ikut rapat ke sana. Ada rapat ini, saya ikuti.
Bahkan dulunya itu sebelum pengangkatan 2015 itu yang datang itu ribuan di gedung PGRI itu.
Setelah mereka diangkat sudah tinggal sedikit, ya datangnya sedikit akhirnya.
Badan Kepegawaian dan Diklat Pemerintah Kota Surabaya.
Tidak bisa berbuat banyak terkait nasib guru honorer K2 yang ingin diangkat menjadi pegawai negeri sipil atau mengikuti tes CPNS.
Jadi untuk teman-teman K2 yang mungkin tidak sesuai dengan apa.
Artinya bukan dari tenaga pendidikan lah, tetapi memenuhi syarat untuk mengikuti CPNS formasi umum.
Monggo dibolehkan, silakan untuk mendaftar melalui CPNS umum.
Badan Kepegawaian dan Diklat Kota Surabaya.
Mencatat saat ini ada lebih dari 1.800 tenaga honorer yang terdiri dari guru dan pegawai honorer yang tersebar di dinas-dinas Pemkot Surabaya.
Dari jumlah tersebut, hanya 105 yang berusia di bawah 35 tahun.